Mengobati kerinduan para pecinta musik tempo dulu, CNN Indonesia bekerja sama dengan JK.
Records akan menyuguhkan sebuah konser musik bertajuk Senandung Rindu. Penandatanganan
Kerjasama kedua pihak dilakukan pada Jumat 28 April 2023, diwakili pemimpin redaksi CNN.
Indonesia Titin Rosmasari dan Leonardo Kristianto selaku CEO JK Records. Mengusung konsep intimate.
Konser gelaran akan berlangsung pada 3 Juni mendatang di Amphitheater Trans Studio Mall Cibubur,
Jakarta Timur. Sejumlah penyanyi kenamaan era 80 dan 90-an akan menyemarakan konser. Sebut saja
Heidi Diana, Obbie Messakh, hingga Dian Piesesha. Iya, itu konsep acaranya intimate concert ya. Jadi karena
Round table, makan dan nikmatin acara, makan.
Penontonnya dimanjain lah, dibawa ke zaman dulu gitu dengan artis yang sekarang. Maksudnya yang
Mereka masih eksis sampai sekarang. Niki Charles selaku Kepala Divisi Event CNN Indonesia berharap
Kolaborasi ini dapat mencetak sejarah baru bagi CNN Indonesia. Kita mau bikin konser sama-sama.
Kita rencana tanggal Juni nanti kita mau bikin konser sama-sama, artis dari JK, kemampuan teknis dari teman-teman.
Tempatnya di Trans Studio Cibubur. Itu kita udah pengalaman banget di situ. Tempatnya sangat
Representatif, terus kemudian nanti juga pengunjung offline-nya akan diservis gitu, dan nanti di on.
R-nya juga tentu akan tampil dengan kualitas terbaik. Itu yang paling dekat yang kita mau lakukan.
Sama-sama. Konser musik Senandung Rindu ini nantinya akan digelar secara live dan dapat disaksikan secara
Langsung maupun daring. Tiket dapat dibeli di laman Detik Event dan terbatas hanya 400 tempat duduk.
Rafis Arinugraha, Fardanto Bimantoro, Jakarta.